Saya datang sini untuk melamar Indira dan saya ingin pernikahan ini dilaksanakan secepatnya.
Tapi kenapa mendadak seperti ini?
Ma, udah dong. Restuin kita ya.
Karena aku nggak mungkin bohongin mereka terus.
Aida itu, Pak.
Enggak, enggak.
Aku nggak bisa kasih tahu kebenaran itu sekarang.
Kalau Papa dan Bu Nena datangi Aida.
Ini akan menambah masalah buat Aida.
Aku nggak mungkin menambah beban pikiran Aida.
Pak, itu sama sekali nggak benar, Pak.
Kan jelas-jelas Papa lihat surat secara resmi dari rumah sakit.
Tes DNA itu menyatakan Aida anak Papa dan Bu Nena.
Jelas kan, Pak?
Tuh kan Mas, Mas dengarkan semua penjelasan dokter Panji.
Semua itu karangan dia.
Aida itu betul-betul anak kita berdua.
Mas harus yakin itu.
Udahlah, Pak, begini.
Papa sekarang nggak perlu musingin masalah ini, Ma.
Karena sekarang ada masalah yang jauh lebih parah daripada ini.
Aida mengalami musibah.
Dia tertusuk.
Terus gimana keadaan Aida?
Lukanya nggak terlalu dalam.
Dan sekarang Aida sudah pulang ke kontrakannya.
Maafkan aku, Pa.
Kalau aku harus bohong lagi sama papa.
Aku lakukan ini karena aku nggak mau bikin kesehatan papa kembali menurun.
Dan aku juga nggak mau membuat Aida sedih.
Karena dia sudah banyak tertimpa masalah.
Kenapa ya Nena itu selalu nggak percaya sama saya?
Padahal sudah ada beberapa bukti yang menyatakan kalau Aida itu bukan anaknya.
Apa sih sebenarnya kelebihannya Aida?
Kalau nggak salah.
Kamu ini adalah laki-laki yang ketemu sama saya di angkot sama-sama membawa bayi itu.
Ngapain kamu tanya-tanya?
Gak ada hubungannya sama kamu.
Jelas ada hubungannya.
Karena kemungkinan bayi kita tertukar.
Gak mungkin saya salah bawa bayi.
Jelas-jelas itu adalah bayi saya, tahu kamu?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu yang mau mencuri mobil pengacara

Kamu mau memeras saya?
Eh, jangan coba-coba kamu bermimpi untuk memeras saya.
Dan jangan coba-coba berusaha untuk memeras saya.
Siapa sebenarnya dia ya?
Kenapa aku jadi terus ingat dia?
Aida, kamu tahu siapa kira-kira anak laki-laki yang tadi Oma tampar?
Rasanya Oma pernah menampar anak laki-laki itu.
Dan peristiwanya juga sama, soal pernikahan.
Aida, kira-kira Aida masih ingat nggak peristiwa-peristiwa apa saja yang dialami oleh Oma pada waktu itu sebelum Oma pikun begini nih?
Enggak, aku nggak boleh kasih tahu Oma kalau Riza itu cucunya Oma.
Keadaan belum aman. Aku nggak mau terjadi apa-apa sama Oma.
Oma, soal kejadian yang tadi mungkin Oma hanya emosi aja, jadi Oma nampar Riza.
Iya, iya memang Oma begitu perasaan Oma.
Kamu gimana keadaan? Kamu baik-baik aja? Hah?
Iya, baik-baik aja.
Aida, siapa yang melakukan ini sama kamu?
Enggak, tadi ya gitu kecelakaan, tapi yang penting sekarang Aida udah baik-baik aja nih.
Aida udah kuat, Aida nggak apa-apa.
Masih sakit ya, Nak? Yang mana kasih tahu ibu cepetan.
Nggak ada yang sakit.
Ya Allah, Aida, Ibu benar-benar khawatir sama kamu, sayang.
Yang penting kan Aida udah nggak apa-apa.
Kamu jangan bikin ibu khawatir kayak gini dong.
Ya Allah, apa mungkin Aida itu emang bukan anak aku?
Kalau memang hasilnya nggak cocok itu terbukti benar.
Lalu siapa sebenarnya anak kandungku?
Aku mesti cari tahu siapa sebenarnya anaknya Mbak Melia.
Jangan-jangan apa yang dikatakan orang itu benar.
Kalau aku memang udah salah membawa bayinya.
Pak.
Maaf, Bapak cari siapa ya? Eh,
Saya sebenarnya cari rumah teman lama saya, Mbak.
Mungkin saya salah alamat, Mbak.

aku mau cari rumah teman lama saya
kamu beneran mau menikahi indira
Saya datang sini untuk melamar Indira dan
Saya ingin pernikahan ini dilaksanakan secepatnya.
Saya datang ke sini untuk melamar Indira dan saya ingin pernikahan ini dilaksanakan secepatnya.
Tapi kenapa mendadak seperti ini?
Ma, udah dong. Restuin kita ya.
Aku cuma nggak mau pernikahan kita ditunda lagi.
Iya, ya. Pasti Mama merestui kalian.